Setelah sempat ditiadakan karena pandemi COVID-19, Dinas Perhubungan DKI Jakarta akan memberlakukan kembali pembatasan lalu lintas dengan sistem ganjil genap pada Senin mendatang.
Padatnya arus lalu lintas di Jakarta selama penerapan PSBB transisi membuat Dinas Perhubungan DKI Jakarta akan memberlakukan kembali pembatasan lalu lintas dengan sistem ganjil genap pada Senin mendatang.
Pemberlakuan tersebut terpaksa harus dilakukan lantaran kepadatan lalu lintas berada di atas normal.
Selain itu, penerapan ganjil genap diharapkan dapat memecah titik kerumunan di pusat-pusat kegiatan.
Dinas Perhubungan mengaku akan melakukan evaluasi secara terus-menerus penerapan ganjil genap di tengah pandemi COVID-19 ini.
Sekarang sudah mendekati, bahkan di beberapa titik pemantauan itu volumenya sudah di atas lalu lintas normal, volume lalu lintas normal.
Di atas normal sebelum pandemi COVID-19. Berarti lebih parah dong, lebih macet.
Artinya bahwa pengaturan waktu termasuk work from home selama PSBB transisi ini tidak berjalan efektif.
Oleh sebab itu sementara di sisi lain sekarang dengan dihapuskannya SIKM, Pemprov DKI Jakarta tidak memiliki lagi instrumen pembatasan pergerakan orang.
Nah, oleh sebab itu sekarang yang diaktifasi adalah dengan ganjil genap.
Adalah tadi yang work from home itu kemudian tidak melakukan perjalanan yang tidak penting.